Kami telah merangkum beberapa pertanyaan warganet seputar COVID-19 dalam segmen Tanya Dokter.
Dan sudah bergabung melalui sambungan Zoom sore hari ini.
Selamat sore, Mbak Fani.
Terima kasih telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia News Update sore hari ini ya, Dok.
Kita langsung menuju ke pertanyaan pertama ya dok.
Ya, ini karena banyak sekali yang ingin menanyakan soal ortodonti.
Anak saya umur 6 tahun baru tanggal gigi serinya yang bawah secara alami.
Tapi sebelum tanggal sudah tumbuh gigi baru dan tumbuhnya tidak terlalu lurus dengan gigi seri sampingnya.
Apakah seperti normal atau butuh perawatan, dok?
Oke, terima kasih buat pertanyaannya, Gida Marinda.
Sebelumnya perkenalkan, nama saya Dr. Gina Tania, dokter gigi spesialis ortodonti.
Spesialis ortodonti adalah merupakan salah satu spesialis dari kedokteran gigi.
Yang mempelajari pertumbuhan dan perkembangan di gigi, tulang rahang, dan wajah dari anak-anak hingga dewasa.
Serta menangani berbagai macam gigitan harmonis, tidak harmonis seperti
Gigi berjejal, gigi maju, gigi camah, dan sebagainya.
Oke, untuk pertanyaan Dinda Marinda, betul sekali di usia 6 tahun memang ada transisi ya.
Perubahan dari gigi susu ke gigi tetap, terutama pada gigi seri depan pertama.
Nah, bila giginya itu tumbuhnya di belakang, bisa diinstruksikan anaknya untuk mendorong gigi tersebut dengan lidah.
Nah, terutama memang sekarang sedang pandemi, memang kalau misalnya ingin perawatan.
Namun untuk perawatan ortodonti bisa dilakukan evaluasi pada usia 8-9 tahun.
Saat perubahan gigi susu menjadi gigi tetap itu semakin banyak giginya.
Nah, tapi di usia 6 tahun ini adalah memang waktu yang sangat krusial untuk ibu dan orang tua.
Menjaga kebersihan gigi dari anaknya.
Karena di usia 6 tahun ini tumbuhnya gigi tetap geraham ya, gigi geraham pertama tetap.
Dan juga gigi-gigi seri yang akan dibawa terus sampai dewasa.
Jadi harus dijaga jangan sampai berlubang.
Oke, jangan sampai berlubang ya, noted dok.
Soalnya anak saya, loh jadi curhat, anak saya umur 6 tahun.
Kita pindah dulu ke pertanyaan kedua ya dok ya.
Ini dari akun Twitter @anehrfr.
Aku pengguna behel dan sekarang masih rutin kontrol tiap bulannya.
Tapi semenjak COVID-19 sebelum mulai kontrol kita diharuskan berkumur dengan air yang dicampur cairan antiseptik untuk mulut.
Apakah itu efektif, dok?
Ya, oke. Terima kasih buat pertanyaannya.
Memang secara penelitian terbukti efektif ya mengurangi keberadaan dari virus tersebut di dalam rongga mulut.
Sehingga memperkecil resiko tersebarnya virus tersebut saat di udara.
Terutama adanya tindakan aerosol.
Tindakan aerosol akan dikenal dengan AGP, Aerosol Generating Procedures.
Misalnya seperti tindakan pembersihan karang gigi, tindakan pengemburan gigi gitu.
Jadi memang berkumur dengan antiseptik itu memang sangat berpengaruh untuk mengurangi resiko penyebaran virus tersebut.
Apalagi terutama dengan tindakan aerosol.
Oke, jadi mau pakai behel atau mau harus kontrol ataupun yang biasa-biasa aja kalau kumur-kumur pakai cairan antiseptik nggak apa-apa ya dok ya? Betul.
Oke, siap. Kita ke pertanyaan ketiga ya, pindah ya dok.
Apakah protokol tambahan khusus yang diwajibkan peraturan tertulis pemerintah di masa pandemi ini bagi dokter gigi?
Apa protokol tambahan itu ya dok ya?
Apakah mensterilkan peralatan tiap ganti pasien juga merupakan satu di antaranya?
Oke, terima kasih buat pertanyaannya.
Jadi protokol pemerintah.
Oke, kita semua dokter gigi ini diatur oleh Persatuan Dokter Gigi Indonesia yang dikenal dengan PDGI.
Mereka sudah membuat pedoman pelayanan kedokteran gigi selama pandemi.
Yaitu pertama, melakukan screening awal seluruh pasien.
Itu sesuai dengan protap.
Kedua adalah semua operator, yaitu dokter gigi dan juga asisten perawat gigi harus menggunakan alat pelindung diri.
Untuk tindakan-tindakan aerosol seperti tadi ya, penguburan gigi ataupun juga tindakan pembersihan gigi,
Biasanya kami menggunakan alat pelindung diri level 3.
Yaitu dengan menggunakan scrub, kemudian surgical gown, kemudian memakai hazmat atau coverall.
Seperti yang Asnal ya.
Kemudian di luarnya menggunakan apron.
lalu kita menggunakan masker n sembilan puluh lima
95. Ini adalah yang wajib. Ya.
Kemudian di cover dengan masker bedah, menggunakan double glove, kemudian head cap.
Goggles, menggunakan face shield, juga menggunakan shoe cover.
Untuk tindakan-tindakan untuk konsultasi saja, mungkin bisa menggunakan APD level 2 dengan menggunakan surgical gown.
Kemudian yang ketiga, kita harus berkumur dengan antiseptik.
Itu merupakan prosedur yang wajib sebelum tindakan perawatan.
Kemudian meminimalisir tindakan aerosol.
Lalu juga kita melakukan sterilisasi alat ya sesuai SOP.
Kemudian juga melakukan pembersihan ruangan, ruang tunggu pasien.
Serta yang terakhir adalah adanya PDGI mengatur adanya sirkulasi udara.
Jadi biasanya kalau sekarang bertemu dokter gigi dalam ruang prakteknya pasti ada sirkulasi udara.
Apakah itu exhaust atau UV light atau suction extraoral dan berbagai macam.
Nah.
mengenai alat prakteknya ada apa
oke ada exhaust atau uv light atau suction extracellular dan berbagai macam
Alat pergantian gigi itu diganti atau tidak.
Memang ini adalah merupakan satu standar.
Sebelum pandemi kita semua pasti akan menggantikan alat yang dipakai untuk pasien.
Jadi bukan hanya saat pandemi saja.
Sebelum pandemi sudah digunakan seperti itu.
Jadi supaya mencegah adanya infeksi silang antar pasien atau dari dokter gigi ke dokter gigi.
Lalu ada tambahan lagi sih Mbak, ada dua lagi.
Yaitu desinfeksi permukaan serta dokter gigi ini mengganti APD bagian luarnya setiap pergantian pasien.
Ini sangat dibutuhkan ya di masa-masa krusial seperti pandemi saat ini.
Gitu. Jadi boleh ini saya mau menghimbau pemirsa.
Jadi bisa, ini kan saya adalah spesialis ortodonti.
Jadi bisa memfollow @spesialis.gigirapi.
Ini merupakan akun Instagram resmi dari Layanan Edukasi Publik Ikatan Ortodontis Indonesia.
Pomda Jaya yang ingin membagikan ilmu ya untuk dunia ortodonti dan perawatan kawat.
Untuk masyarakat awam Indonesia.
Oke, terima kasih Dokter Natania, sangat insightful, sangat informatif sekali informasinya sore hari ini.
Terima kasih telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia News Update.
Jaga kesehatan Dokter Natania. Selamat sore.